Final kejuaraan nasional judo pelajar tingkat SMP, SMA, mahasiswa, dan kualifikasi kata.
Yang digelar di Gymnasium Universitas Pendidikan Indonesia Bandung.
30 Juli 2023 berlangsung sengit.
Masing-masing atlet berusaha mengalahkan lawannya sekuat tenaga untuk menjadi juara.
Selain mendapatkan trofi, medali, dan sertifikat.
Para juara juga mendapatkan uang pembinaan.
Kejurnas ini menjadi bekal dan pengalaman bagi para atlet untuk lebih giat berlatih.
Agar terus menorehkan prestasi.
Latihan keras dan konsisten sih yang harus saya tekuni.
Belum puas sih, saya ingin lebih dari ini.
Saya akan terus berlatih untuk meningkatkan prestasi saya.
Semoga saya sehingga saya bisa menjuarai berbagai event lagi.
Buat saya sendiri ini belum puas dan saya bakal menjadi juara ini.
Menjadi pelajaran untuk saya ke depannya.
Agar saya bisa menjadi juara satu.
Kejurnas yang mempertandingkan kategori putra dan putri serta kata putra nage no kata.
Dan Putri Junovata ini ditutup oleh Ketua Umum PB PJSI Letjen TNI Maruli Simanjuntak.
Panglima Kostrad ini mengungkapkan kejuaraan nasional judo pelajar tingkat SMP dan SMA.
Mahasiswa dan Kualifikasi Kata tahun 2023 ini.
Merupakan program kegiatan PB PJSI yang dijadwalkan dalam tahun 2020.
Serta sebagai ajang pembinaan yang berjenjang dan berkesinambungan.
Sehingga memunculkan bibit-bibit berjudo handal dan berprestasi di level yang lebih tinggi.
Serta ajang pengumpulan poin PON 2024 Sumatera Utara Aceh.
Saya lihat waktu awal-awal memang saya cukup, waduh.
Saya pikir ini banyak sekali penurunan.
Ya memang karena memang kurang event kan karena Covid.
Tapi saya lihat peningkatan ini cukup cepat.
Ya, sekarang kemarin.
sekarang kemarin atlet kita bisa enak banget ya karena covid ini
Open turnamen bisa mengalahkan beberapa negara yang cukup kuat kemarin itu.
Jadi saya pikir mudah-mudahan kalau kita konsisten terus ini, saya yakin bisa.
Sebelumnya, kejuaraan nasional judo tingkat pelajar dan mahasiswa digelar selama 3 hari pada 28 hingga 30 Juli 2023.
Kejurnas judo ini diikuti 450 judoka, terdiri dari para pejudo pelajar dari 18 Pengprov PJSI dan pejudo mahasiswa dari 38 perguruan tinggi.
Zayul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.